Pemerintah menetapkan kejadian luar biasa atau KLB polio menyusul ditemukannya kasus di Pidie Aceh.
Padahal Indonesia sendiri sudah mengantongi sertifikat bebas polio oleh WHO sejak tahun 2014.
Lalu mengapa masih didapati temuan kasus?
Bergabung Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI. Selamat malam, Pak Hermawan.
Selamat malam, Mbak Tiffany. Selamat malam, pemirsa CNN.
Selamat malam, terima kasih sudah bergabung dengan kami. Pak Hermawan.
Analisis dari WHO bahwa 30 provinsi di Indonesia setidaknya masuk dalam kategori high risk atau risiko tinggi.
Padahal kita tahu bahwa Indonesia sudah bebas polio dan juga sudah mendapatkan sertifikat resmi dari WHO sejak tahun 2004.
Lalu mengapa ini bisa muncul lagi, Pak Hermawan?
Kalau kita riwayatnya ya, lihat riwayatnya Mbak Tiffany sejak tahun 19.
Sebenarnya WHO sudah dilaporkan bahwa di Indonesia pun.
Sudah tereradikasi untuk kasus polio ini.
Tetapi sejak adanya Global Polio Eradication Initiative oleh WHO.
Itu memang ditargetkan antar negara dan juga berbagai wilayah.
Terutama negara-negara berkembang seperti di Asia Tenggara.
Betul-betul memastikan diri.
Tetapi dilalah di tahun 2005 kita juga mendapatkan kasus.
Muncul kasus yang ada di sekitar Jawa Barat.
Dan itu juga dimiripkan dengan kasus yang terjadi di Sudan saat itu.
Di tahun 2006 juga ada, 2018 juga pernah, dan sekarang di 2022.
Artinya adanya juga sertifikasi yang keluar dari WHO itu.
Adalah sebagai bentuk keberhasilan program terutama untuk vaksinasi.
Kita masih mengingat, Mbak Tiffany.
Bagaimana kita memiliki program yang namanya PIN ya.
Ini menjadi program nasional Pekan Imunisasi Nasional.
Dan ini fokus pada kampanye polio.
Yang 5 tahun terakhir program ini tidak.
Segencar yang dilakukan sebelum tahun 2000.
Jadi memang kita perlu diingatkan kembali.
Bahwa polio ini adalah virus yang cukup laten.
Dan resiko perubahan lingkungan juga membuat resiko virus polio ini kembali ada.
Dan bahkan di negara seperti Amerika dan Inggris,
Sesungguhnya didapatkan bahwa virus polio itu masih eksis.
Ditemukan pada limbah perkotaan.
Dan tentu saja virus polio ini bukan hanya PR negara berkembang dan juga negara miskin.
Tetapi bahkan negara-negara maju di dunia.
Sebagai suatu penyakit yang memiliki fatality cukup tinggi.
Severity cases kasus ini kan bisa menyebabkan kelumpuhan hingga kematian.
Maka satu kasus sama berartinya dengan banyak kasus sehingga memang dikategorikan outbreak.
Nah, ini yang memang harus kita waspadai, Mbak Tiffany.
Oke, Pak Hermawan.
Penguatan surveillance, kita tahu surveillance AFP atau acute flaccid paralysis bisa menjadi upaya.
Di samping tentunya menggenjot cakupan vaksinasi atau imunisasi itu tadi.
Tapi bagaimana kita memastikan ini bisa berjalan maksimal, on the right track?
Ya, tentu saja ada yang berkaitan dengan PHBS.
Perilaku hidup bersih dan sehat.
Kita mengenal virus ini menular melalui kontaminasi tinja.
Maka adanya upaya pengelolaan kesehatan lingkungan itu menjadi sangat fundamental.
Pemerintah sebenarnya sudah memiliki program yang berbasis masyarakat.
Namanya STBM, Sanitasi Total Berbasis Masyarakat.
Setiap keluarga wajib memiliki sarana untuk pembuangan BAB ya.
Jadi buang hajat itu harus pada jamban masing-masing keluarga.
Kalau pada level tertentu juga bisa pada level komunal.
Maka itu kita mengenal upaya ini yang memang berbasis masyarakat yang dikenal dengan STBM.
Tetapi memang betul bahwa basisnya adalah.
Surveillance, bagaimana melakukan mitigasi risiko.
Agar potensi lingkungan yang mungkin perilaku masyarakat juga buang hajat.
Atau bahkan higienitas yang rendah itu kembali ditingkatkan.
Diedukasi secara masif, bahkan inisiasi untuk melakukan vaksinasi itu.
Harus tumbuh dari kesadaran masyarakat.
Karena virus polio ini sesungguhnya tidak hanya menyerang balita.
Tetapi kalau balita yang diserang maka fatality-nya menjadi sangat tinggi sekali, Mbak Tiffany.
Oke, melakukan vaksinasi itu pada dasarnya memang harus dari kesadaran.
Apalagi sebenarnya pemerintah Indonesia memiliki program.
Tadi Pak Hermawan sudah sebutkan PIN ya, Pekan Imunisasi Nasional.
Tapi mungkin sekitar 5 tahun terakhir capaian atau apa ya, upayanya tidak segencar yang sebelumnya.
Nah, ini juga berkaitan dengan adanya keengganan di masyarakat kita untuk memvaksin.
Atau memberikan imunisasi pada anak, ya kan?
Berkaitan dengan banyak hal atau banyak indikator.
Salah satunya ada terkait dengan kepercayaan atau juga mungkin keengganan karena takut anaknya.
Ada KIPI ya kan, dan lain sebagainya.
Nah, artinya bagaimana kita harus atau pemerintah harus bisa mengkampanyekan bahwa.
Semua orang tua wajib memberikan vaksin polio kepada anaknya.
Ya, tentu saja kita harus menghimbau dan melibatkan para influencer ya.
Influencer yang dimaksud datang dari lingkungan masyarakat itu sendiri atau community base.
Kita mengenal ada istilah tokoh agama, ada tokoh masyarakat.
Ada juga peran Babinsa, Babin Kamtibmas dari TNI Polri.
Dan bahkan ada yang menyangkut kader UKBM.
Kader UKBM ini biasanya tumbuh dari masyarakat, upaya kesehatan bersumber daya masyarakat.
Yang kesemuanya itu menjadi influencer.
Untuk mengkomunikasikan pelibatan peran aktif masyarakat.
Jadi pertama adalah edukasi, tumbuh kesadaran bahwa polio itu adalah ancaman.
Kalau terpapar, maka sulit kita untuk mendapatkan generasi yang produktif dan berkualitas.
Nah, di satu sisi memang berkaitan dengan cakupan dan gencarnya vaksinasi.
Kita melihat untuk vaksin OPD ya, yang sifatnya virus polio yang dilemahkan.
Tetapi juga bisa yang sifatnya IPV ya, atau yang inactivate virus.
Nah, ini juga yang minim resiko, tetapi upaya-upaya vaksinasi ini kembali lagi harus.
Di matchingkan dengan kesadaran masyarakat yang ditumbuhkan melalui community organization.
And Community Development. Artinya bagaimana masyarakat diorganisasi dan dikembangkan.
Sedemikian rupa menjadi sebuah rekayasa gerakan sosial untuk mau memastikan bayi balita itu.
Untuk divaksin polio.
Dan ini menjadi tugas tidak hanya tugas negara atau pemerintah.
Tetapi memang tugas masyarakat yang tumbuh dari kesadaran bersama.
Dan yang paling pokok tadi di awal saya sampaikan adanya PHBS.
Perilaku hidup bersih dan sehat.
Kalau kita terbiasa mengonsumsi makanan yang berkualitas,
Diikuti dengan perilaku mencuci tangan yang bersih.
Dan juga sanitasi yang bersih.
Maka sebenarnya resiko terjadinya outbreak polio ini sangat minim.
Dan mudah-mudahan kalau ini kembali kita gencarkan, kita kampanyekan.
Tahun depan atau 2 tahun ke depan WHO kembali memberikan sebuah recognition.
Atau pengakuan dalam bentuk sertifikat sehingga Indonesia betul-betul menuju eradikasi polio di Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Hermawan Saputra, Dewan Pakar IAKMI sudah bergabung kepada kami.
Mudah-mudahan pemerintah bisa terus menggenjot capaian vaksinasi untuk polio ini.
Dan juga masyarakat semakin aware.
Meningkatkan kesadaran berapa penting harus memberikan vaksin kepada anak-anak mereka.
Selamat malam Pak Hermawan, salam sehat.
Selamat malam, sehat selalu buat kita semua, Mbak Tiffany.